Anda kembali menyaksikan Viral.
Warga Kota Tarakan, Kalimantan Utara dihebohkan dengan video viral wanita.
Yang diduga menyimpan jasad bayinya sendiri dalam freezer.
Kasus bayi dalam freezer ini masih diproses polisi di Tarakan.
Video ini telah menjadi viral di salah satu media sosial.
Di dalamnya muncul pengakuan seorang wanita yang diduga ibu bayi yang ditemukan meninggal dalam kantong plastik dalam freezer.
Penemuan mayat bayi dalam freezer di kafe sekaligus tempat cuci mobil di Kota Tarakan, Kalimantan Utara ini.
Membuat heboh warga sekitar.
Hingga Kamis siang, polisi belum bisa memberikan keterangan lengkap terkait kasus ini.
sementara jasad bayi perempuan yang ditemukan meninggal dalam kantong plastik dalam freezer ini
Langsung dibawa ke kamar mayat Rumah Sakit Umum Daerah Tarakan untuk dilakukan visum.